Dua orang aktivis, Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti, ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Metro Jaya Jumat malam.
Mereka dilaporkan Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan atas pencemaran nama baik.
Haris Azhar memenuhi panggilan pemeriksaan kasus pencemaran nama baik yang dilaporkan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan Senin pagi.
Haris Azhar diperiksa sebagai tersangka.
Haris menyatakan kasus yang menjeratnya bersifat politis dan penetapan tersangkanya merupakan bentuk kriminalisasi terhadap aktivis.
Ia selanjutnya akan melakukan upaya hukum atas sangkaan ini.
Ini upaya untuk membungkam, baik membungkam saya, membungkam masyarakat sipil, dan sekaligus ini menunjukkan bahwa ada diskriminasi penegakan hukum.
Karena orang-orang yang dibungkam ini.
Seperti saya, Fatia, adalah orang-orang yang juga sudah punya banyak laporan ke kantor polisi, termasuk ke Polda Metro Jaya, tetapi tidak pernah ditanggapi.
Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti ditetapkan jadi tersangka atas video YouTube mereka soal operasi militer Intan Jaya Papua.
Lebih lanjut, Haris Azhar menegaskan jika ia dipenjara akibat kasus ini, Direkturnya Walhi Papua, betul ya, Wahana
Hidup Papua waktu itu. Pemerintah dan aparat hukum setidaknya membenarkan hasil riset timnya.
Bahwa Luhut terlibat dalam bisnis tambang di Papua.
Karena tak berani memaparkan data klarifikasi, namun memilih menggunakan jalur hukum dalam menyelesaikan tuduhan ini.